Kita ke informasi selanjutnya terkait penyerangan sebuah gereja yang kembali terjadi.
Kali ini menimpa Gereja Santa Ludwina di Dukuh Jambon, Trihanggo Gamping, Sleman, Yogyakarta.
Lima orang luka-luka akibat serangan brutal orang tak dikenal terhadap jemaah Gereja Santa Ludwina, Trihanggo, Sleman saat misa Minggu pagi.
Salah satu korban luka adalah pelaku penyerangan yang akhirnya dikeroyok jemaah setelah dilumpuhkan oleh polisi yang bertugas menjaga gereja.
Menurut saksi mata, pelaku berjumlah 3 orang. Dua pelaku kabur dan saat ini masih dalam pencarian polisi.
Saat ini beberapa korban luka dirawat di Rumah Sakit UGM, Panti Rapih, Queen Latifa, dan Ludiro Husodo.
Ya, untuk mengetahui bagaimana situasi terkini, sudah ada koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawan di Yogyakarta.
Hendrawan, selamat siang.
Hendrawan, bisa diceritakan
Bagaimana suasana di TKP saat ini dan bagaimanakah kronologi kejadian tersebut?
Suasana di TKP saat ini masih dikerumuni oleh warga masyarakat, terutama yang berada di seputaran Dusun Bedok, Desa Trihanggo, Kecamatan Gamping, Sleman, Yogyakarta ini.
Dan di dalam gereja saat ini masih dilakukan olah TKP yang sudah dilakukan sejak tadi.
Dan informasi yang kami peroleh dari Kapolres Sleman AKBP Muhammad Firman Lukmanul Hakim menyatakan atau membenarkan bahwa tadi pagi sekitar pukul 7.30.
Waktu Indonesia Barat terjadi aksi kekerasan, tepatnya pembacokan yang berada di depan gereja dan kemudian pelaku masuk ke dalam gereja.
Bila bisa saya ceritakan bahwa pintu masuk dari gereja adalah berada di sebelah kiri saya.
Pelaku datang dengan membawa pedang dan kemudian melakukan pembacokan yang berada di depan dari pintu utama.
Satu orang terluka dan kemudian ia masuk dan menurut Kapolres ia membacok.
Siapa saja yang berada di depannya, hingga kemudian umat menyingkir, menyelamatkan diri dan kemudian melakukan pembacokan terhadap pastor yang sedang memimpin misa pagi.
Dan dari kejadian ini satu orang pelaku ditembak di kedua kakinya menurut Kapolres, dan 4 orang dari pihak gereja ini juga mengalami luka dan satu orang anggota polisi juga mengalami luka.
Bila kita melihat luka yang ada di
Yang dialami oleh umat ini lukanya berada di bagian belakang semua.
Karena kita tahu bila umat menghadap ke arah di belakang saya, pelaku masuk dari arah di belakang umat ini.
Ini kemudian yang diperkirakan membuat luka bacokan ini berada di bagian belakang dari umat yang menjadi korban.
Dan pelaku saat ini sudah dilumpuhkan dan berada di rumah sakit UGM yang jaraknya tidak jauh dari lokasi ini.
Beberapa waktu lalu juga sudah ada peninjauan dari pihak Pemkab Sleman.
Namun kami belum tahu apa yang dilakukan atau komentar apa yang diberikan oleh pihak Pemkab Sleman ini, Fani.
Tadi Anda sempat berbicara mengenai suasana di TKP saat ini dan juga terkait penjagaan di sana dan juga kondisi jemaat. Dan
Kita ingin tahu terkait kondisi korban sendiri.
Nah, kondisi korban saat ini itu seperti apa?
Dan apakah sudah ada diketahui mengenai siapakah pelaku ini menurut informasi dari kepolisian?
Ya, kondisi korban menurut pihak kepolisian Resort Sleman tadi mengatakan ada 5.
Yaitu satu orang anggota polisi, satu orang pastor, dan tiga umat.
Dan mereka saat ini kondisinya dalam kondisi hidup.
Dan ada yang harus menjalani pemeriksaan kesehatan dan maksud saya operasi lebih lanjut.
Dan kalau identitas dari pelaku, dari Kapolres Sleman tadi sempat menyatakan bernama Suryono, warga Banyuwangi.
Namun belum diketahui motif apa yang ada dari pelaku mengapa dia melakukan pembacokan pada Minggu pagi ini.
Nah, untuk mengetahui lebih lanjut apa respon pemerintah dalam hal ini adalah Pemkab Sleman, sudah bersama saya.
Bupati Sleman Sri Purnomo. Selamat siang, Pak Sri.
Pak Sri, informasi.
Pembacokan ini sampai dengan siang hari ini, apa saja informasi yang Anda punya?
Ya, informasi sebagaimana tadi yang sudah disampaikan juga mungkin dari Pak Kapolres sama.
Intinya terjadi pengerusakan oleh seseorang, seorang masih pemuda.
Kemudian juga melukai jemaat, juga melukai Romo.
Ini ya kami sangat menyesalkan ada terjadian itu berada di Kabupaten Sleman.
Yang selama ini di Kabupaten Sleman, FKUB.
Forum Koordinasi Umat Beragama di Kabupaten Sleman berjalan bagus.
Di tingkat kabupaten, di tingkat kecamatan, sampai di desa-desa ini berjalan dengan bagus.
Semua agama yang ada di Kabupaten Sleman kita lindungi, kita saling menghargai, saling menghormati.
Untuk kita bisa hidup rukun, hidup damai.
Nah, ini karena kejadian ini mendadak, semuanya tidak mengetahui, semuanya kita ya.
Ya, di luar kemampuan kita semuanya, tahu-tahu mendadak terjadi begitu.
Yang selama ini adem ayem, semua apa ya?
Kegiatan-kegiatan beribadat dari semua agama yang ada di Kabupaten Sleman semuanya bisa mendapatkan tempat masing-masing.
Dan ini tadi kejadian seperti itu.
Nah, dengan kejadian ini ya kami sangat menyesalkan.
Kemudian yang berikutnya nanti kita juga akan berupaya untuk menghimbau kepada tempat-tempat beribadah.
Baik gereja, kemudian di masjid, surau, langgar, dan tempat-tempat ibadah yang lain.
Baik itu teman-teman dari Hindu, dari Buddha.
Kita harapkan untuk melengkapi untuk safety-nya di bangunan, kemudian di kegiatan itu dengan CCTV.
Supaya orang akan masuk terdeteksi.
Kemudian ketika sudah di dalam juga kita tahu apa yang dilaksanakan.
Ketika hal-hal yang mencurigakan segera nanti akan bisa diungkap.
Orang yang melaksanakan seperti ini mungkin sehari sebelumnya juga sudah mengamati dan segala macam.
Tidak punya CCTV, tidak punya alat rekam, kan kita tidak punya data. Kan gitu.
Ketika Bapak tadi membicarakan tentang forum kerukunan umat beragama.
Dan kemudian Sleman juga sempat dibilang ya ini kejadian adem-adem saja dan kemudian ada peristiwa ini.
Tapi kalau kita bisa tarik beberapa tahun ke depan, sebenarnya upaya atau tindakan intoleransi juga sempat terjadi di Kabupaten Sleman.
Misalnya di gereja lain Pak, yang berada di seputaran Parasamya misalnya di kantor Bupati beberapa tahun lalu.
Oleh kelompok ormas tertentu.
Nah, apakah ini kemudian ada pengaruhnya tindakan intoleransi?
Tidak hanya di Sleman sebenarnya, di Bantul beberapa waktu lalu tanggal 28 Januari juga ada di Gereja Pringgolean.
Meskipun berada di lokasi yang berbeda.
Apakah menurut Bapak ini adalah salah satu puncak dari intoleransi yang terjadi di Yogyakarta?
Jadi begini ya, kita harus bisa membedakan tempat-tempat ibadah yang resmi.
Kemudian bukan, kemudian yang kita tarik adalah kita kebersamaan duduk bersama.
Forum Koordinasi Umat Beragama di Kabupaten Sleman.
Kemudian kita membicarakan ketika akan ada tempat-tempat ibadah akan dibangun.
Itu kan mesti harus ada izin, ada kesepakatan dari Forum Koordinasi Umat Beragama itu.
Ketika mereka sudah mendapatkan itu, prosesnya tentu saja diproses dengan proses yang sesuai dengan aturan yang berlaku.
Kemudian yang berikutnya, kita ini di Kabupaten Sleman adalah masyarakatnya sangat heterogen.
Ada dari ujung barat sana.
Dari Aceh sampai yang paling timur dari di Papua.
Masyarakat di Kabupaten Sleman itu banyak.
Kemudian kita juga mahasiswa yang tinggal di Kabupaten Sleman itu sekitar 250 ribu mahasiswa.
Kita upayakan dengan FKUB, di samping kedua ada FKDM.
Forum koordinasi untuk kewaspadaan dini masyarakat.
Jadi untuk kewaspadaan diri masyarakat.
Kemudian untuk bersama-sama FKDM.
Ini kita bersama-sama untuk.
Dalam rangka menjalin harmoni.
Antara yang heterogen tadi.
Supaya bisa bersatu.
Kita punya misi bersama membangun untuk Sleman yang lebih bagus.
Pak Bupati, Anda sudah berkomunikasi dengan gubernur terkait dengan insiden ini?
Dan mungkin apa reaksinya?
Ya, beliau kan memahami.
Filipina juga akan segera merespon.
Beliau nanti akan begitu.
Saya kira itu nanti juga akan cepat.
Juga beliau akan memberi arahan kepada kita semuanya.
Kalau Anda tadi mengatakan ada forum kerukunan umat beragama.
Ada forum komunikasi.
Kewaspadaan dini masyarakat.
FKDM, Pak ya.
Dan kemudian sekarang faktanya ini terjadi hari ini.
Nah, upaya apa ke depan supaya hal ini tidak terjadi lagi?
Upaya yang lebih eksesifkah?
Seperti apa, Pak?
Jadi begini ya.
Keamanan semua tempat-tempat beribadah itu menjadi tanggung jawab kita bersama.
Pemerintah, kemudian masyarakat.
Dan tadi sudah satu di antara saya sampaikan.
Kita lengkapilah dengan peralatan yang lebih baik.
Kami menghimbau penyelenggara-penyelenggara.
Kan juga semuanya punya anu ya.
Semuanya punya di sini manajemen masing-masing.
Kami harapkan untuk itu dilengkapi.
Supaya ya kita ini yang sifatnya nanti kecolongan-kecolongan mendadak.
Tidak terjadi lagi di masa yang akan datang.
Ini mengafirmasi bahwa semua agama di Indonesia dilindungi sebagai warga negara Indonesia, Pak ya?
Ya, kita kan selalu melaksanakan begitu.
Jadi apa yang ada di Indonesia.
Apa ya, keyakinan yang.
Sesuai dengan Undang-Undang Dasar.
Dan di Sleman itu memang tadi saya sampaikan sangat heterogen.
Dan hidupnya bisa nyaman.
Bisa berjalan dengan baik.
Terima kasih Pak Bupati atas informasinya.
Semoga ini bisa ditangani dengan baik dan segera diketahui pelaku dan motifnya apa.
Iya, kalau pelakunya kan sudah ketangkap.
Cuma kita belum tahu motivasinya apa.
Kemudian mereka itu sebelumnya berada di mana.
Dia tinggal selama ini aktivitasnya apa itu kan begitu.
Itu tadi informasi dari Bupati Sleman, Sri Purnomo.
Dan tentunya tidak hanya umat Katolik yang berada di gereja ini saja.
Namun tentu saja warga masyarakat Indonesia berharap.
Siapa pelaku dari penyerangan pembacokan ini bisa diketahui.
Dan diketahui apa motif dari pembacokan yang dilakukan hari ini.
Dan siapa saja yang terlibat dalam kasus ini.
Terima kasih Hendrawan Setiawan yang melaporkan langsung dari Yogyakarta.
Kita akan tunggu perkembangan lanjutan dari penyelidikan.